Rekaman video amatir memperlihatkan seorang perempuan nekat.
Menerobos iring-iringan Presiden Joko Widodo.
Perempuan bernama Wahyuni ini tiba-tiba berlari ke tengah jalan.
Tepat di depan mobil Presiden Jokowi.
Peristiwa ini terjadi di Jalan MH Thamrin Denpasar.
Saat Presiden Jokowi hendak melakukan kunjungan ke Pasar Badung dan Pasar Bali pada Kamis pagi.
Anggota Paspampres kemudian langsung meringkus Wahyuni.
Dilansir dari cnnindonesia.com.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung mengonfirmasi kejadian tersebut.
Menurutnya perempuan tersebut sampai menarik tangan Jokowi.
Pramono berada di mobil bersama Jokowi saat kejadian berlangsung.
Dari pemeriksaan diketahui Wahyuni ingin berfoto dengan Presiden Jokowi.
Sementara Kabid Humas Polda Bali.
Kombes Satake Bayu menjelaskan.
Wahyuni sempat dimintai keterangan terkait aksi nekatnya tersebut.